Politikus senior PAN Amien Rais mengkritik penetapan gaji para pejabat Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Amin menyebut para pejabat BPIP tidak layak mendapatkan gaji yang besar karena hanya ongkang-ongkang.
Dikutip detik.com, Amin mengatakan para pejabat BPIP termasuk Megawati Soekarno Putri sebagai Ketua Dewan Pengarah merupakan orang yang berkecukupan.
Menurutnya para pejabat BPIP hanya membutuhkan ongkos operasional dan sedikit uang saku.
Gaji pejabat BPIP diatur melalui Perpres 42 tahun 2018 yang diterbitkan dan ditandatangani Presiden Joko Widodo pada 23 Mei 2018.
Sementara itu, Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko yakin polemik yang terjadi mengenai Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP adalah upaya pelemahan lembaga tersebut.
BPIP dalam kondisi.
Masyarakat lagi kering persoalan-persoalan ideologi, di mana ancaman radikalisme semakin tinggi dan seterusnya ya.
Badan itu sangat diperlukan, ya, sangat diperlukan.
Jadi jangan terus resisten terhadap keberadaan lembaga itu, jangan.
Karena ada upaya-upaya tertentu untuk melemahkan lembaga itu agar tidak berfungsi.
Justru saya selaku ketua kepala staf kepresidenan.
Berusaha beberapa kali pertemuan dengan Pak Yudi Latif untuk membicarakan bagaimana mengarusutamakan Pancasila ini dengan baik dengan berbagai media yang ada.